Sebanyak 4 RT di RW 02 Kelurahan Krukut menjalani lockdown setelah ditemukan 36 warga positif COVID-19.
Tracing masih terus dilakukan untuk menekan penyebaran virus.
Pembatasan akses masuk dan keluar diterapkan di 4 RT yang terdeteksi virus COVID-19 di Krukut, Jakarta Barat.
Mini lockdown dilakukan hingga 14 hari ke depan.
Dan sejauh ini petugas telah mendeteksi 36 orang yang terpapar virus COVID-19.
Tracing masih akan dilakukan untuk menekan penyebaran di kawasan yang berisi lebih dari 500 orang ini.